Berbicara mengenai kain tradisional Indonesia, memang tak ada habisnya.
Selain batik yang sudah ditetapkan menjadi warisan budaya tak benda UNESCO sejak 2000.
Tiga jenis kain Nusantara lainnya juga telah ditetapkan menjadi warisan budaya.
Tak Benda oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Mulai dari songket, kain geringsing tenganan dari Bali, tenun ikat Flores dari NTT, dan lainnya.
Keragaman suku, adat, dan etnis masyarakat yang mendiami wilayah Sumatera Utara.
Membuat daerah ini juga memiliki warisan budaya yang beragam.
Di bidang kriya tekstil dan fashion, selain ulos khas Batak yang sudah masyur namanya,
Tenun Melayu dan batik khas Humbang Hasundutan juga memiliki pesona tersendiri.
Potensi inilah yang kemudian menginspirasi Fitri Gultom dan Tin Reihani.
Untuk memulai usaha ekonomi kreatifnya sekaligus melestarikan budaya lokal.
Humbang Kriya ini awalnya.
Dimulai dari pelatihan ikat celup kain atau tie-dye.
Kita ada 20 peserta.
Tapi setelah selesai pelatihan.
Pelatihannya itu kemarin satu minggu, 7 hari.
Setelah selesai pelatihan.
Yang tinggal menggeluti itu hanya saya sendiri.
Rehani Tahun Batik berdiri di tahun 2004.
Awalnya kita sendiri.
Terus menggunakan satu anggota.
Dengan perkembangannya berjalan.
Waktu.
Batik motif Humbang Hasudutan ini adalah kreasi dari Fitri dan teman-temannya di Humbang Kria.
Terinspirasi dari alam.
Batik ini memiliki corak daun dan bunga yang mudah dijumpai di sekitar tempat tinggal mereka.
Sebenarnya dari awal.
Konsep kita itu adalah konsep eco fashion dari alam.
Bahan-bahannya itu dari alam.
Pewarnanya juga dari alam.
Seperti hisik-hisik, senduduk yang tadi yang sedang dimasak.
Kayu jati juga kita pakai karena kayu jati ada tumbuh di sini, di Humbang.
Adapun tenun Melayu milik Tin Rehani memiliki warna khas yang cerah.
Biasanya berwarna kuning, merah muda, atau biru muda yang ditenun menggunakan benang emas.
Kalau tenun Melayu dia itu kan seperti songket.
Dengan motif motif Melayu seperti pucuk rebung.
Semut Beriring, Itik Pulang Petang gitu.
Hasil karya Humbang Kria sudah dikenakan banyak tokoh publik.
Seperti Presiden Joko Widodo atau Ibu Negara Iriana.
Bekerja sama dengan desainer lokal.
Kain batik khas Humbang Hasundutan, dan kain tenun Melayu.
Juga melenggang di berbagai peragaan busana.
Baik di luar atau di dalam negeri.
Target.
Pasarnya kita sih kalau bisa nggak di nasional aja ya, ke internasional.
Terus saya berharap tenun ini juga bukan dipakai hanya untuk orang tua tua aja.
Maksudnya lebih berkembang ke anak-anak milenial.
Yang membawa produk kita ke luar negeri, ke Kanada juga sudah dibawa.
Ke Cina dan sudah banyak mancanegara juga yang produk kita dibawa Humbang Kriya seperti ini.
Mewabahnya COVID-19 di Indonesia sejak pertengahan 2020 turut memukul usaha Fitri dan Tin Reihani.
Adaptasi pun mereka lakukan dengan menerapkan work from home bagi pengrajin.
Selama pandemi ini udah agak merosot karena kan dinas juga nggak ada buat acara.
Dan tamu-tamu dari luar juga jarang kan gitu. Jadi sangat merosot lah, ya sekitar ada 80% lah.
Kalau kendala ada ya Mas, tapi puji syukur kendalanya tidak terlalu banyak ya.
Jadi kita tidak terlalu berat menghadapi kendala-kendala.
Pada Juli 2021, mereka berkesempatan mengikuti pendampingan usaha dari Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Yaitu Beli Kreatif Danau Toba atau BKDT.
Ada banyak manfaat yang mereka rasakan dari program pendampingan usaha tersebut.
Banyak Mas, salah satunya tentang online marketing ini ya, terus tentang pembukuan.
Kita UKM kadang-kadang pembukuan kan masih kurang ya.
Jadi dengan adanya pelajaran akuntansi pembukuan, jadi bisa lebih administrasinya lebih.
Lebih bagus gitu, pembukuannya lebih baik.
Manfaatnya sangat banyak sekali untuk Humbang Kriya.
Kita bisa mengikuti pelatihan-pelatihan baik perluasan pemasaran secara online.
Dan juga pembukuan-pembukuan untuk usaha kita.
Kini, untuk bertahan di tengah pandemi,
Tin Rehani dan Fitri melakukan banyak penyesuaian produk-produk yang dijualnya.
Termasuk memulai penjualan.
Secara online. Omsetnya pun bertambah.
Ragam kain khas Nusantara asal Sumatera Utara.
Seperti tenun Melayu dan batik khas Humbang Hasundutan ini.
Sudah selayaknya menjadi kebanggaan masyarakat Indonesia.
Ayo beli kreatif lokal untuk bantu UMKM tetap bertahan di masa pandemi.
Sekaligus bangga buatan Indonesia.